Kasus Baiq Nuril memasuki babak baru.
Senin siang, Baik Nuril melaporkan tindakan pelecehan seksual.
Oleh mantan atasannya yakni mantan kepala sekolah SMA 7 Mataram.
Ke Polda Nusa Tenggara Barat.
Bersama 15 pengacaranya,
Baiq Nuril mantan guru honorer SMA 7 Mataram.
Mendatangi Mapolda NTB pada Senin pagi.
Baiq didampingi belasan pengacara gabungan Biro Hukum.
Dan Bantuan Advokasi Universitas Mataram.
Melaporkan dugaan tindak pidana pelecehan seksual kepadanya.
Muslim saat ini menjabat sebagai Kabid Pemuda.
Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Mataram NTB.
Mantan atasannya itu disebut Nuril.
Kerap menelepon dirinya dengan kalimat yang berbau asusila.
Bahkan saat melakukan aktivitas seksual dengan orang lain.
Dari Biro Konsultasi dan Bantuan Hukum Fakultas Hukum Universitas Mataram.
Berjumlah 15 orang advokat mendampingi Ibu Nuril.
Untuk melaporkan dugaan tindak pidana.
Nah.
Yang dilakukan oleh pimpinannya.
Yang berinisial HM.
Nah, dalam hal ini untuk awalnya kami menggunakan.
Ketentuan pasal 294 ayat 2 ke 1 KUHP.
Yaitu dugaan tindak pidana pencabulan pimpinan kepada bawahannya.
Nah, saat sekarang sedang berlangsung.
Ibu Nuril dilakukan interogasi.
Ini kasus terkait antara rentan waktu.
Antara 2000.
dari dua ribu tiga belas sampai dua ribu empat belas
Nah, termasuk yang kami laporkan ini.
Perbuatannya yaitu yang terjadi pada tahun Agustus 2013.
Yang menggunakan sarana handphone.
Seperti pengakuan HM dalam persidangan.
Di mana Ibu Nuril sebagai terdakwa.
HM mengakui bahwa dia telah menelpon Ibu Nuril.
Kemudian menceritakan sesuatu yang sangat tidak.
sebagai aku pimpinan yang seharusnya memiliki telah tindakan

saya memilihkan teladan yang baik
Menceritakan aktivitas seksualnya dia.
Yang tujuannya untuk memunculkan birahi terhadap Ibu Nuril.
Untuk itu kami laporkan pencabulan.
Ini kami laporkan karena kami menunggu putusan inkrah dari dulu.
Baiq Nuril yang dihubungi seusai melaksanakan sholat zuhur di Mapolda NTB mengatakan.
Melaporkan mantan atasannya untuk mencari keadilan atas kasus yang menimpanya.
Kepalang basah ya.
Sekaligus saya mencari keadilan.
Mungkin ini jalannya biar terbuka semuanya.
Muslim adalah orang yang melaporkan Baiq Nuril ke aparat hukum.
Muslim menuduh Baik Nuril menyebarkan rekaman percakapan asusila dirinya.
Pada 2014 silam.
Kasus Baik Nuril telah memasuki babak baru.
Ia dipanggil Kejaksaan Negeri Mataram hari Rabu lusa.
Untuk menjalani proses hukum putusan Mahkamah Agung.
Lalu Rahmat Junaidi, Mataram.